Melalui sambungan telepon sudah terhubung dengan Wakil Wali Kota Tegal M. Jumadi di Tegal, Jawa Tengah. Selamat siang, Pak Jumadi.
Rencana hari ini akan berakhir PSBB, artinya besok kemudian situasi di Kota Tegal akan normal kembali begitu, Pak Jumadi?
Baik, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat.
Perlu saya sampaikan memang per hari ini Kota Tegal akan mengakhiri masa PSBB-nya.
Perlu saya sampaikan juga, tentu saja walaupun kita sudah berakhir PSBB, tapi tetap saja kita akan menerapkan protokol-protokol kesehatan dengan ketat.
Artinya semua tempat-tempat publik seperti mal, kemudian pasar, tetap physical distancing, social distancing, masuk mal harus dicek suhu, pakai masker itu wajib.
Kemudian kalau terkait dengan apa namanya nanti betul.
Nanti sebentar lagi nih jam 13.30 saya dan Pak Wali dan semua Forkopimda.
Linda akan melakukan penyemprotan disinfektan berskala besar.
Sama-sama PSBB, tapi apa namanya, untuk apa?
Pesan moral adalah bahwasannya Kota Tegal yang sudah berakhir PSBB-nya ini sudah zona hijau, kita harus tetap waspada.
Waspada bahwa pandemi ini belum berakhir.
Jadi perlu saya sampaikan sekali lagi, masyarakat tetap harus menjaga jarak, physical distancing, social distancing, pakai masker itu tidak bisa ditawar.
Pak, selebrasi tidak hanya dilakukan di siang hari ini tapi juga nanti malam begitu ya Pak ya.
Kami dengar nanti juga akan ada kembang api begitu, pesta kembang api.
Mengapa perlu melakukan selebrasi seperti ini sih sebetulnya Pak Jumadi?
Perlu saya sampaikan Mbak Eva begini, apa namanya, apa yang kita lakukan sebenarnya tidak ada euforia seperti itu.
Pak Wali memang apa namanya mengatakan, dan kita juga berkomunikasi dengan Pak Gubernur, sesuai arahan Pak Gubernur.
Ada itu apa namanya euforia kembang api.
Yang ada adalah karena pada saat PSBB kita juga melakukan apel pembukaan untuk persiapan PSBB, pada saat PSBB berakhir tentu saja kita juga harus melakukan apel penutupan.
Apel penutupannya itu apa?
Hanya kepada semua ormas yang kemarin terlibat langsung melakukan penjagaan di pintu-pintu masuk Kota Tegal.
Kemudian pada saat nanti apel penutupan yang ada.
pada saat kami bicara kalau apel penutupan di pintu pintu masuk seperti itu agej sehingga mbasili makanya di portak
Bahkan harus lebih ketat lagi dibandingkan pada saat zona merah. Mempertahankan itu lebih sulit dibandingkan untuk meraihnya. Untuk itu, kepada masyarakat Kota Tegal,
Penyemprotan disinfektan bersihkan.
Kemudian bersujud syukur itu harus.
Waspada, ini pandemi belum berakhir.
Jadi kita harus lebih ketat lagi protokol kesehatannya.
Kemudian jangan kasih kendor.
Oke, baik. Artinya nanti malam ini akan ada apel.
Kemudian dengan doa bersama.
Tapi betul ya Pak ya, nanti akan juga dimeriahkan dengan kembang api.
Ya Pak ya? Tidak ada. Oh, tidak ada kembang apinya. Tidak.
Oke, jadi artinya informasi itu hoax ya.
Nanti malam tidak akan ada kembang api di Tegal.
Begitu ya Pak ya?
Saya kira mungkin apa namanya kita ambil positifnya saja.
Namanya misleading itu biasa gitu kan.
Informasi seperti itu biasa.
Tapi ya mungkin apa namanya, mungkin pada saat kita di interview, di wawancara.
Mungkin sempat terlontar seperti itu atau apa pun.
tapi yang paling penting saya berusaha mengatakan sekali lagi
Saya tegaskan di sini kepada seluruh masyarakat Kota Tegal.
Dan seluruh pemirsa CNN.
Sesuai arahan Pak Gubernur.
Tidak ada itu euforia.
Euforia terkait dengan pesta kembang api atau apa.
Tapi kita penutupan apel PSBB yang Kota Tegal sekarang.
Sudah zona hijau.
Kita bersyukur kepada Allah di bulan suci Ramadan.
Kita bersama-sama berdoa.
Mudah-mudahan kita bisa mempertahankan ini selamanya.
Pak Jumadi, yang tadi Bapak sempat sampaikan.
Bahwa nanti malam akan ada apel malam.
Kemudian doa bersama, sujud begitu ya.
Dan Anda juga tadi mengatakan bahwa.
Untuk mempertahankan bahwa wilayah Tegal ini.
Zona hijau COVID-19 itu sulit begitu ya.
Nah, nanti malam kan artinya akan ada keramaian ini ya Pak ya?
Tentu saja dibatasi.
Karena kan peserta apel kan kayak kemarin TNI, Polri,
Satpol PP, ormas yang terlibat.
Kemudian apa namanya?
Kita sekaligus pemberian apresiasi kepada petugas medis.
Yang selama ini telah berhasil.
Bahkan tadi pagi kita juga telah
Satu orang dari Kabupaten Tegal.
Karena kita kan Kota Tegal itu merawat.
Pasien-pasien dari kabupaten sekitar.
Pemalang, Kabupaten Tegal, Kabupaten Brebes.
Itu kita obati di sini di Kota Tegal.
Jadi kita menangani semua nih.
Empat kabupaten gitu kan.
Tetap saja kita harus apresiasi kepada petugas medis.
Jangan dibayangkan kerumunan yang luar biasa seperti itu.
Tapi pasti ada physical distancing.
Apel biasa saja, apel apa namanya seperti kita.
Apa namanya, pada saat kita pembukaan.
Mengatakan bahwasannya ini sudah berakhir.
Jadi bersyukur sajalah terhadap apa yang kita sudah raih.
Oke, artinya PSBB di Tegal berakhir.
Tapi kewaspadaan jangan berakhir begitu ya.
Terhadap COVID-19, Pak Jumadi ya.
Tadi saya pesan moralnya.
Jangan kasih kendor karena mempertahankan itu lebih susah. Betul.
Jangan kasih kendor.
Nah, kalau kemudian kita bicara.
Artinya setelah tidak ada PSBB.
Tidak ada aturan yang secara tegas mengatur.
Keramaian masyarakat begitu ya Pak ya.
Nah, nanti bagaimana kemudian dengan
Hari Raya Idul Fitri, Pak.
Dengan masalah sholat Id.
Nah, itu nanti kebijakannya seperti apa di Tegal sendiri?
Saya kira begini terkait dengan begini.
Sholat Idul Fitri, kemudian terkait dengan.
Yang mudik mungkin bersilaturahim.
Tetap saja mereka yang bersilaturahim.
Pokoknya keluar rumah wajib hukumnya pakai masker.
Untuk kita sendiri berjaga-jaga bahwa pandemi ini belum berakhir.
Terkait sholat Idul Fitri saya kira kemarin.
Apa namanya, kita sudah diskusi dengan MUI.
Kota Tegal, kita refer saja kepada MUI Pusat.
Kalau MUI pusat membolehkan.
Kita sudah zona hijau ya kita ikutin.
Tapi kalau apa namanya ada pertimbangan lainnya nanti kita lihat.
Tapi paling tidak kemarin hasil rapat dengan MUI Kota Tegal.
Kita sepakat untuk silakan.
Dengan protokol kesehatan yang sangat sangat ketat.
Bahkan 10 masjid kita kasih.
Apa namanya, disinfektan chamber.
Sama petugas kesehatan, petugas medis.
Untuk meyakinkan bahwa di masjid-masjid itu adalah.
Semuanya kita kawal dengan ketat.
Untuk protokol kesehatannya.
Dalam melaksanakan ibadah sholat Idul Fitri.
Baik, Pak Jumadi, bagaimana kemudian dengan pihak-pihak
Atau warga atau masyarakat yang ingin masuk ke dalam Tegal.
Apakah kemudian masih tetap ada penjagaan, checkpoint, pemeriksaan?
Ataukah memang dengan berakhirnya PSBB?
Itu juga tidak ada begitu?
Ya, tentu saja karena semua jalan yang kita blokir dengan beton sudah kita buka.
Tentu saja akses masyarakat bisa ke Kota Tegal.
Namun seperti yang saya sampaikan.
Semua masyarakat yang masuk Kota Tegal.
Itu kita cek apa namanya harus memakai masker.
Kemarin saya melakukan rapid test di mal-mal.
Hampir semua yang saya rapid test itu bukan orang Tegal.
Bukan orang Kota Tegal.
Orang Kabupaten Tegal.
Ini kan sebagai medan magnet Kota Tegal ini.
Untuk menservis surrounding kota di sekitarnya.
Silakan saja karena kita harus juga apa namanya untuk menghidupkan kembali roda ekonomi yang kemarin.
Selama lokal lockdown.
Mungkin mereka tidak ada pemasukan ekonomi.
Nah, ini saatnya kita sekarang sudah zona hijau.
Untuk mencoba untuk menaikkan atau apa namanya.
Meningkatkan sedikit menggerakkan roda ekonomi di Kota Tegal.
Agar bisa mendapatkan benefit menjelang Idul Fitri.
Seperti biasa kata orang Tegal itu kan prek-pegan.
Sama-sama untuk menggerakkan ekonomi.
Tetap saja kita harus waspada.
Tetapi saya sekali lagi.
Karena nanti mungkin Pak Wali juga akan mengeluarkan regulasi.
Terkait dengan setelah PSBB ini.
Pasti kita akan lakukan.
Baik, Pak Jumadi.
Terima kasih, Pak Jumadi.
Seperti yang tadi Anda sampaikan.
Jangan kasih kendor ya Pak ya.
Akan terus bertahan sampai akhir begitu.
Wakil Wali Kota Tegal.
Terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia News Hour.